Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa yang mengguncang Cianjur, kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Rizka Rizlia, yang ada di RSUD Cianjur, serta Raff Raff Kahfi yang juga berada di kawasan Cianjur, Jawa Barat.
Saya akan ke Rizka terlebih dahulu.
Rizka, sejauh ini ada berapa kemudian jumlah korban yang dirawat di RSUD Cianjur?
Dan di belakang sana saya juga melihat ada banyak sekali kemudian warga yang berlalu lalang. Apakah mereka juga merupakan korban yang tidak mendapatkan ruangan di dalam RSUD Cianjur atau seperti apa kondisinya, Rizka?
Baik, selamat malam Mayfrey. Dapat saya informasikan hingga pukul 10 malam ini ambulan masih terus berdatangan ke RSUD Sayang Kabupaten Cianjur.
Di mana ini juga mengevakuasi para korban yang
Berasal dari beberapa titik.
Dan ya, betul sekali, di belakang saya ini tadi sebelumnya merupakan tempat pengungsian sementara atau tempat penanganan korban.
Sementara sebelum dibangun tenda yang sudah ada di belakang saya ini.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi terkini terkait perkembangan dari korban gempa bumi di Kabupaten Cianjur ini.
Saya sudah bersama dengan Pak Ang, pihak dari RSUD Sayang Kabupaten Cianjur.
Pak Ang, boleh dijelaskan hingga saat ini?
Terkait korban seperti apa?
Sampai saat ini tadi kami udah mendata, tim kami udah mendata bagian humas pada jam 21.30 korban bertambah.
Yang totalnya yang tadi itu korban ya pada jam 18.30 itu 300.
Pas barusan didata lagi bertambah menjadi 376 orang.
Yang tadi pada jam 18.
Total yang meninggal masuk ke RSUD Sayang ke kamar jenazah sekitar 55 orang.
Nah, pas di data barusan yang meninggal itu bertambah, terutama anak-anak 3 orang.
Tadi pada jam 18.30 yang meninggal 62 orang itu udah dibawa oleh keluarganya masing-masing.
Sisanya yang barusan datang.
Orang yang anak-anak itu baru masih di kamar jenazah.
Baik Pak, bagaimana terkait bantuan sendiri?
Mengingat tadi kan penanganan dilakukan secara darurat di halaman parkir begitu.
Karena pasien juga dipindahkan begitu ya Pak ya ke halaman parkir.
Mengingat ada kekhawatiran akan adanya gempa susulan.
Terkait bantuan sendiri bagaimana Pak?
Kalau terkait dengan bantuan-bantuan itu tadi juga kami kedatangan tamu dari Kemensos.
Dan dari teman-teman relawan semuanya, baik dari rumah makan maupun yang lainnya.
Itu berdatangan untuk ngasih logistik.
Terutama tadi dari Kemensos itu mendata, menginventarisir kebutuhan apa saja.
Kebutuhan untuk di RSUD Sayang Cianjur ini.
Salah satunya selimut, terus bahan makanan dan yang lainnya.
Baik Pak, apabila kita berbicara soal ketersediaan obat dan juga alat begitu Pak.
Apakah di sini masih cukup memadai atau memang masih membutuhkan bantuan?
Begitu Pak, mengingat tadi informasinya akan ada juga bantuan dari RSHS Kota Bandung, Pak.
Betul, untuk masalah kaitan dengan dukungan.
Ini alhamdulillah dari Rumah Sakit Samsudin Sukabumi.
Dari Rumah Sakit Hasan Sadikin, alhamdulillah berdatangan ke sini.
Dan barusan juga saya sendiri dapat instruksi dari Direktur Rumah Sakit Sayang.
Pak Dr. Darmawan.
Dan Dr. Darmawan juga diinstruksikan sama Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Kalau bisa yang pasien-pasien yang ada di sini itu harus benar-benar diidentifikasi.
Apakah yang ringan, yang berat, yang sedang.
Kalau misalkan yang berat dengan kondisi misalkan di sini itu kurang mengempuni dari sisi penunjangnya.
Bisa disebar ke Rumah Sakit Hasan Sadikin, Rumah Sakit Samsudin.
Dan rumah sakit yang lainnya.
Yang ada di Jawa Barat.
Baik, Pak, intinya masih berkoordinasi juga dengan rumah sakit di sekitar ini ya Pak ya.
Ya, mudah-mudahan mungkin salah satu tujuannya dari yang disampaikan ke saya sendiri.
Dari Pak Direktur, mungkin Pak Direktur dari Pak Gubernur dan Pak Bupati.
Bahwa saat ini harus benar-benar diinventarisir.
Mudah-mudahan yang dirawat di sini itu benar-benar clear.
Tidak ada lagi yang dirawat di sini.
Gitu. Kalau nggak ada misal.
Kalau misalkan penuh di ruangan, mungkin disebar ke rumah sakit yang lain.
Terima kasih, Pak Ang.
Ya, Mevri, seperti yang sudah dijelaskan oleh Pak Aang.
Ini memang para pengungsi atau para korban di sini juga langsung mendapatkan perawatan.
Dan datanya tentu saja masih akan terus diperbaharui dan juga diupdate.
Ini terakhir saya mendapatkan informasi dari BNPB.
Ada sekitar 79 orang luka, kemudian pengungsi ada sekitar 5.300 lebih.
Dan sekitar 2.200 rumah rusak.
Ya, baik Rizka, singkat saja.
Jika tadi Anda sempat juga berbincang dengan pihak rumah sakit RSUD Sayang begitu ya.
Nantinya juga akan diklasifikasi.
Baik itu ringan atau sedang, kemudian berat.
Dan nantinya akan coba dialihkan kepada rumah sakit lain, misalnya RSHS begitu.
Tapi kalau kita bicara dengan kondisi bangunan gedung dari RSUD Sayang,
Apakah menurut pantauan Anda ini termasuk dalam kategori yang aman?
Jika memang pasien ini masih dirawat di sana.
Karena kita juga harus selalu waspada.
Karena adanya potensi gempa susulan misalnya.
Atau mungkin potensi potensi bahaya yang ada.
Seperti di antaranya reruntuhan yang mungkin saja bisa timbul begitu.
Baik, Mevri, terkait gedung atau bangunan di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur ini.
Yang memang juga ada retak-retak di bagian IGD.
Ini juga tadi sudah saya sempat konfirmasi ke beliau, ke Pak Aang.
Terkait bagaimana antisipasi atau bagaimana ke depannya ini untuk para korban dan juga para pengungsi.
Namun dari pihak RSUD belum bisa memberikan statement begitu.
Tapi yang jelas untuk saat ini.
Para pengungsi atau para korban sudah terbagi ke dalam tiga bagian yang ada di halaman parkir dari RSUD Sayang ini.
Karena memang tadi sudah dievakuasi keluar semua termasuk para pasien.
Karena khawatir terjadinya potensi gempa susulan.
Dan saat ini kondisi para korban atau para pengungsi ini sudah mendapatkan tenda.
Jadi sudah dibangun tenda-tenda darurat.
Dari Brimob, kemudian dari BPBD dan juga Basarnas.
Mengingat juga tadi belum ada tenda di sini dan dikhawatirkan juga hujan.
Jadi tadi sudah dibangun tenda darurat terkait bantuan juga ini.
Yang menjadi fokus bantuan saat ini adalah selimut.
Tadi saya sempat berbincang dengan korban bahwa selimut.
Karena memang kondisi saat ini di Kabupaten Cianjur sedikit berangin.
Sehingga para korban dan kerabatnya juga merasakan kedinginan begitu, Mayfrey.
Bisa kita lihat langsung di belakang.
Rizka, saat ini juga memang banyak pengungsi ataupun korban begitu ya.
Yang ada di RSUD Sayang ini memang hanya beralaskan terpal saja.
Tidak memiliki kemudian atap begitu ya di tengah kondisi malam yang dingin.
Terakhir Rizka, mungkin apakah Anda sempat juga menyinggung kepada pihak RSUD
Yang terkait dengan jumlah tenaga kesehatan yang memang mungkin ada di sana.
Apakah sudah dinilai cukup mumpuni atau membutuhkan tenaga medis bantuan?
Untuk bisa juga menangani jumlah korban.
Yang terus berdatangan seperti yang tadi Anda sebutkan?
Baik, terkait jumlah tenaga medis atau tenaga kesehatan di RSUD Sayang ini.
Saya belum mendapatkan konfirmasi berapa jumlah pastinya.
Tapi yang jelas para tenaga medis, kemudian staf penunjang lain.
Ini juga bahu membahu untuk memberikan penanganan atau perawatan secara darurat.
Kepada korban dari gempa bumi ini.
Selain itu juga tadi sekitar pukul 8 sudah ada bantuan dari Dinas Kesehatan.

Medis begitu seperti suntikan, kemudian juga masker dan lain-lain.
Karena memang saat ini yang salah satu yang diperlukan juga adalah obat bius lokal.
Untuk mengobati luka para korban yang memang banyaknya terjadi cedera di bagian kepala.
Dan juga patah kaki serta retak tulang.
Baik, terakhir Rizka, untuk update terkini.
Berarti ada berapa jumlah korban meninggal dunia?
Serta luka yang dirawat di RSUD Sayang Cianjur?
Untuk di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur, seperti pernyataan dari pihak RSUD tadi,
Korban meninggal dunia ada 62 orang.
Sedangkan untuk korban atau para pengungsi yang dievakuasi di sini.
atau yang sedang mendapatkan perawatan dan penanganan di sini
Sekitar 370 korban, Mayfrey.
Baik, ada 62 orang meninggal dunia serta 370 korban luka.
Yang juga masih terus ditangani di RSUD Sayang Kabupaten Cianjur.
Jawa Barat dan.
Kita juga berharap bantuan tadi seperti yang disebutkan bisa segera datang.
Proses evakuasi korban juga penanganan terhadap korban-korban ini.
Juga bisa terus dilakukan kepada mereka yang menjadi korban gempa di Cianjur, Jawa Barat.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Tetap sehat dan juga selamat kepada Rizka Rizlia.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan langsung bersama dengan tim CNN Indonesia.
Dari RSUD Sayang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Kita akan langsung bergeser menuju ke produser lapangan CNN Indonesia.
Raff Raff Kaffi yang juga ada di Cianjur.
Raff Raff, sebelum Anda kemudian nanti menjelaskan bagaimana kondisi
Tempat yang sempat sebelumnya Anda kunjungi.
Salah satu lokasi pengungsian yang tadi sempat Anda juga datangi begitu.
Di mana masih banyak sekali kebutuhan yang di sana.
Bisa Anda jelaskan di mana lokasi Anda saat ini?
Dan bagaimana kondisi terkininya?
Mevri, memang tidak jauh berbeda seperti yang dilaporkan oleh
Rekan kita tadi Rizka yang berada di rumah sakit.
Namun hal yang berbeda saya temui ketika saya datang ke salah satu titik lokasi pengungsian.
Yang didirikan secara swadaya oleh warga di Kampung Panumbangan.
Desa Cibulakan yang ada di Kecamatan Cugenang.
Di Cianjur, di titik di lokasi yang tadi saya datangi.
Mevri dan juga pemirsa.
Satu hal yang sepertinya saya amati sungguh miris dan juga menyayat hati.
Yaitu bahwa pengungsian yang dibangun swadaya oleh masyarakat ini.
Tidak dilengkapi dengan tenda yang cukup baik.
Di mana warga sekitar 200 sampai 300 warga.
Baik lansia, wanita dan juga anak anak berkumpul menjadi satu.
Bahkan dapur umum yang juga dilakukan atau juga didirikan.
Oleh warga hanya seadanya saja.
Mereka mengambil dari perabotan sisa sisa yang dari rumah mereka yang tertimpa.
Ada yang saya temui juga di lokasi di sana.
Mereka membutuhkan banyak sekali bantuan selain tenda.
Yang paling utama adalah air minum.
Kemudian juga makanan itu yang paling utama.
Ada juga obat-obatan dan juga selimut, tenda.
Dan juga yang paling.
Yang dibutuhkan ini sebenarnya adalah mobil ambulans ini.
Untuk mengevakuasi jenazah yang sudah mereka kumpulkan.
Begitu Mevri dan juga pemirsa di sekitar lokasi pengungsian.
Ada 7 jenazah, Mevri, yang saya temukan.
Dan juga ada korban luka-luka baik dengan skala ringan sampai juga sedang.
Dan yang memperburuk keadaan Mevri ini adalah
Sinyal telekomunikasi yang sangat menghambat upaya pencarian bantuan.
Dari warga kepada pihak-pihak terkait.
Seperti misalnya untuk ambulans.
Kemudian juga rumah sakit, pihak pemerintah daerah.
Agar bantuan bantuan tersebut bisa langsung diserahkan.
Kepada para pengungsi yang ada di pabrik beras Haji Agus Salim.
Di Kampung Pandembangan, Desa Cibulakan, Kecamatan
Cugenang di Cianjur.
Ini mereka sangat membutuhkan bantuan pada malam hari ini juga.
Tadi sesaat saya mendatangi mereka, Mevri.
Baik, Jum, tadi yang Anda sebutkan ini semoga bisa langsung kemudian menjadi lokasi yang dituju ya.
Oleh pihak-pihak yang harusnya melakukan evakuasi terhadap para korban.
Ditegaskan lagi itu berlokasi di sekitar pabrik beras Haji Agus Salim.
Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang.
Cianjur. Ada 7 korban meninggal dunia yang masih berada di sana.
Dan membutuhkan ambulans begitu ya, Raff Raff.
Raff Raff, kalau total korban di sana sebenarnya ada berapa kemudian warga yang mengungsi?
Dan apakah kemudian juga berapa banyak korban yang kira-kira masih tertimpa
Reruntuhan bangunan yang mungkin masih ada di sana dan masih perlu dicari?
Yang saya datangi baru satu.
Itu mereka mengatakan bahwa sudah mengevakuasi sekitar 7 korban meninggal dunia.
Saya telusuri sepanjang jalan di Kampung Panembangan itu.
Ada beberapa titik lokasi.
Ada juga beberapa kampung yang belum istilahnya saya telusuri lebih dalam.
Namun dari sisi sisi jalan yang saya telusuri,
Memang bangunan-bangunan rumah warga sudah rata dengan tanah.
Dan ini pun jumlah yang disebutkan yang.
Yang secara resmi.
Yang sesuai yang kita terima begitu.
Ada sekitar 62 korban meninggal dunia.
Itu sepertinya agak sedikit harus kita perbaiki dan harus kita telusuri lebih dalam.
Karena di pelosok-pelosok kampung yang saya temui juga masih belum banyak yang terdata, Mevri.
Dan sepertinya rencana mereka adalah belum menguburkan untuk pada malam hari ini.
Dikarenakan kondisinya memang tidak memungkinkan.
Untuk bisa menguburkan pada malam hari.
Kemungkinan warga akan mencari waktu terbaiknya.
Akankah esok pagi ataupun juga esok siang.
Begitu mereka baru bisa menguburkan rekan kerabat.
Saudara mereka yang tertimpa reruntuhan rumah mereka pada saat gempa tadi terjadi pada pukul 2.
Dan mereka, Mevri, di titik lokasi pengungsian ini juga masih was-was dan juga waspada.
Karena beberapa saat.
Begitu saya datang.
Ada gempa susulan yang terasa.
Yang mereka juga sedikit lebih panik.
Namun tentu saja dengan kebersamaan warga.
Mereka juga sama-sama saling menenangkan.
Dan akhirnya bisa melewati situasi semacam saat seperti malam hari ini, Mevri.
Dan yang memang paling dibutuhkan, Mevri, ini selain adalah ambulans.
Juga ini seperti di belakang saya yang seperti Anda dengar, Mevri dan juga pemirsa.
Lalu lalang ambulan di sekitar jalan.

pusat kota Cianjur.
Tepatnya di Jalan Insinyur Haji Juanda ini.
Juga masih berlalu lalang.
Kita paham, Mevri dan juga pemirsa, bahwa gempa yang terjadi tadi.
Pada pukul sekitar 1:30 siang tadi.
Memang menimbulkan kepanikan.
Dan ini menjadi catatan kita bersama, Mevri, bahwa mitigasi bencana.
Kemudian juga kesiapan kita warga dan juga pemerintah daerah.
Seandainya bencana tersebut kembali lagi terjadi.
maka kita harus sudah siap mengingat bahwa cianjur ini
Siap, mengingat bahwa Cianjur ini.
Bukan sekali ini saja, Mevri dan juga pemirsa.
Diguncang gempa.
Tanggal 14 kemarin atau seminggu yang lalu.
Cianjur juga diguncang gempa dengan magnitudo 3,5.
Dan sepanjang informasi yang saya dapatkan dari BMKG.
Bahwa di tahun 2000 juga pernah Cianjur ini juga sempat diguncang gempa.
Dan memang kawasan Cianjur, Purwakarta,
Ini juga merupakan kawasan-kawasan.
Dengan lempeng tektonik yang cukup kompleks dan rumit.
Di mana ada seperti sesar Cimandiri begitu.
Yang diduga menjadi penyebab terjadinya gempa di Cianjur, Mevri.
Ya, baik mitigasi bencana, kemudian juga upaya evakuasi.
Yang saat ini juga perlu sekali bisa dilakukan.
Semoga aparat terkait ini bisa langsung melakukan pemetaan.
Melakukan evakuasi terhadap korban-korban baik itu yang meninggal dunia.
Maupun yang kemudian diduga masih.
Terjebak dalam reruntuhan.
Serta para korban luka ya.
Yang sampai saat ini juga masih terus membutuhkan bantuannya.
Langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Itu tadi laporan langsung dari rekan-rekan saya.
Raff Raff Kahfi dan juga Rizka Rizlia.
Yang melaporkan langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.
Dan jaga kesehatan serta keselamatan kepada seluruh tim CNN Indonesia.